Saya tadi hampir kepleset.
Makanya pelan-pelan, Pak Ustadz.
Iya, ini kayak ada air nih, Pak De tuh.
Iya, padahal sih baru saya isi tuh.
Wah, makin banyak.
Ah, itu mah gampang.
Belum, Pak Srikiti.
Ah, saya tahu.
Ini pasti bener nih.
Ini biasanya bener nih.
Nunjuknya begitu.
Katanya salah juga.
Emang batu kikil bisa marah ya?
Kalau orangnya marah gimana?
Iyain aja deh biar cepet.
Nah, ya elah.
Mereka gitu doang masa nggak bisa jawab sih?
Banget.
Si Haikal.
Masa Trio Bemo itu jawaban paling kecil, gampang.
Masa kalian bisa jawab sih tahu.
Trio Bemo, itu jawaban paling kecil, gampang.
Masa kalian bisa jawab sih? Tahu. Emang kamu bisa jawab? Emang jawabannya apa? Tai lalat Ustaz Musa. Kan biasanya kalau disentil.
masa kamu gak bisa jawab sih
Kan yang jawab bener kan.
Ikut ikutan. Ini.
Kasih. Orang. Aduh. Kalau begitu Haikal, nih saya bukain aja. Awas, awas, awas, awas.
Lagi dah. Kalau ini tahun Ustaz Musa.
Aduh, aduh, pakai kejepit lagi dah.
Selain melatih kesabaran.
Menahan nafsu dapat pahala.
Nih, kalau puasa kan kita nggak makan dari pagi sampai maghrib.
Berarti uang jajan kalian aman.
Iya, betul tuh Ustazah.
Jadi pas buka puasa bisa makan banyak.
Gak boleh, gak boleh berlebihan juga, gak baik.
Kekenyangan ya, Ustazah.
Gimana? Amalia udah ketemu?
Gini Ustazah, tadi kita berdua kan apa tuh nyari kan di toilet.
Tapi Incisnya nggak ada, Ustazah.
Sampai kita muter-muter di toilet nggak ada.
Duh, jangan sampai Amelia kepikiran buat batalin puasanya di hari pertama.
Afwan, mungkin Amalia di kamar.
Aduh, aduh.
Aduh, licin banget sih.
Untung ada tembok.
Jadi saya nggak jadi jatuh deh.
Tapi kok emang di sebelah sini ada tembok ya?
Kok temboknya bergelombang?
Ulala, Pak De.
Abis megang muka Srikiti ya?
pak d ini
Pakde maaf Pakde ya.
Saya tadi hampir kepleset.
Makanya pelan-pelan, Pak Ustadz.
Iya, ini kayak ada air nih, Pak de tuh.
Wah, makin banyak.
Itu buat apa itu?
Aduh, aduh, gini gini gini.
Jadi tadi itu kan Incis Lia di luar.
Terus di luar itu panas banget.
Abis itu Cislyah masuk.
Abis itu Cislyah bawa botol ini.
Ada isi air.
Abis itu Cislyah buka botolnya.
Habis itu dituang airnya.
Besok besok kalau mau mukanya seger ya.
Gak usah duduk di bawah AC terus mukanya dikasih air.
Terus gimana nih caranya?
Nyemplung ke kolam.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian tunggu di sini dulu ya.
Katanya kalian mau yang seger seger.
Mau yang adem-adem.
Di sini tempatnya adem.
Sama-sama aja kok kan.
Sama panas juga. Gerah.
Tapi awas ya kal.
Kalau kamu cuma mau balas dendam.
Karena aku udah ngelempar.
Kamu ke genteng.
Ya elah Sobri masih kaku aja sih Sobri.
Gak usah susun gitu dong, ini bulan puasa.
Eh, Asun, kamu ngapain sih bawa begituan?
Emang kamu mau ngamen apa?
Tahu ini mana sungguh bikin.
Malu. Kenapa?
Ini fungsinya bukan buat adem sama seger aja, sob.
Ini fungsinya juga bisa bangunin orang sahur.
Satu, dua, tiga.
Seger. Man, man, man. Aduh, aduh.
Disuruh ngamen juga.
Namanya sungguh bikin repot.
Ada.

Nah, ini Cuslianya ketemu.
Itu buat apa itu?
Aduh, aduh, gini gini gini.
Jadi tadi itu kan Incis Lia di luar.
Terus di luar itu panas banget.
Abis itu Cislyah masuk.
Habis itu Cislyah bawa.
Ada isi air.
Abis itu Cislyah buka botolnya.
Habis itu dituang airnya.
Saya mesti ke dapur.
Mau mempersiapkan buat buka.
Saya masak kolak spesial.
Wah, apa itu, Pak De?
Kolak biji semangka.
Ke toilet, kok malah jadi ke ruang guru?
Tadi Jusnya beneran kok ke toilet.
Kumur-kumur doang.
Abis itu waktu ngeliat ruang guru.
Itu kan ada AC-nya.
Ya udah deh, ngadep di bawah AC.
Ya ampun Kal, tapi nggak kayak gini juga kali Kal.
Aduh, Sobri, Indra, udah.
Tapi bener juga loh apa kata Haikal.
Kita adem kan? Ya kan? Ya kan? Adem.
Lukman, Lukman, kamu sama aja kayak Haikal sama Asun.
Ini mana sungguh bener.
Bener dari mana?
Ah!